Atlet-atlet pelatnas menembak Indonesia yang akan tampil di Asian Games 2023 di Hangzhou.
Juga sempat menjalani tryout dan pertandingan ke Korea Selatan dan Azerbaijan.
Total ada 23 atlet yang menjadi penghuni pelatnas menembak Indonesia untuk Asian Games 2022.
Salah satu atlet yang akan tampil di Hangzhou nanti adalah Vidya Rafika.
Di Hangzhou, Vika yang juga mewakili tim Merah Putih di Olimpiade Tokyo 2020 lalu,
Akan turun di nomor 50 meter rifle 3 posisi.
Sekarang kita persiapannya sih tinggal mental aja sih, mental training kita perkuat.
Terus juga untuk sekarang kita physical training juga masih tetap sama dan melakukan program-program yang sama sih.
Kurang dari 2 minggu sebelum Asian Games 2023, Ketua Umum PB Perbakin Joni Suprianto.
Dan Wakil Ketua Kontingen Indonesia Jadi Raja Guguk berkunjung ke pelatnas penembak Indonesia di Senayan.
Menyadari lawan-lawan berat yang akan dihadapi di Hangzhou nanti,
Joni mematok target atlet-atlet Indonesia setidaknya dapat meraih 3 medali di Asian Games 2023 nanti. Semua kita lakukan, ya, semua kita lakukan dengan upaya yang ada dari pemerintah, ya. Nah, mudah-mudahan Asian Games ini agak bagus hasilnya, ya. Kita masih ada beberapa waktu. Targetnya saya dapat medali di Asian Games, berapanya saya belum tahu, ya. Karena Asian Games ada ini.
Ada Cina, ada Jepang, ada Korea, ya, negara-negara yang sudah lebih duluan pintar daripada kita.
Rencana tanggal 21 berangkat dan tadi sudah disampaikan bahwa atletnya hampir semua sudah siap ya.
Dan rencana kan kita lihat jadwalnya itu tanggal 24 sampai 27 pertandingannya.
Mudah-mudahan nanti lancar sampai di Hangzhou dan seperti Pak Joni katakan pasti akan lebih terbaik lah dari sebelumnya.
Tak hanya mempersiapkan faktor teknis saja, faktor non teknis seperti mental atlet.
Juga menjadi pekerjaan rumah yang mendapatkan perhatian khusus dalam pelatnas menembak Indonesia kali ini.
Di Asian Games 2018 di Palembang, tim menembak Indonesia hanya mampu meraih satu medali perak.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.